Berikutnya, Daud Chino Yordan menjadi juara dunia kelas ringan super versi IBA dan WBO Oriental.
Setelah menang technical knockout atas petinju Afrika Selatan Michael Mokoena.
Dengan kemenangan ini, petinju 32 tahun asal Sukadana, Kalimantan Barat ini
Mencatatkan sejarah baru sebagai juara dunia pertama dari Indonesia yang meraih gelar di tiga kelas berbeda.
daud chino yordan menjadi juara dunia kelas ringan super versi iba dan wbo oriental
setelah menang technical knockout atas petinju tiga puluh tiga tahun asal sukadana kalimantan barat ini
Super 63,5 kg. Pertarungan 12 ronde berlangsung alot di ronde pertama dan puncaknya pada ronde ketujuh, Mokoena mengalami cedera bahu kirinya.
Pada pertengahan ronde ke-8, pukulan Daud menjatuhkan Mokoena yang kemudian tak bisa melanjutkan pertandingan.
Kemenangan ini membuat Daud Yordan menjadi petinju Indonesia pertama.
Yang meraih gelar di tiga kelas berbeda, yakni kelas bulu, kelas ringan, dan kini juara dunia kelas ringan super versi IBA dan WBO Oriental.
Lawan mengalami cedera tadi karena saya juga tidak terlalu tahu persis apakah karena pukulan atau karena salah melempar pukulan.
Salah paham juga mungkin tadi.
Ya, jadi saya sih lebih kepada fokus mendengarkan instruksi dari tim untuk kalau yang dulu-dulu saya cenderung menggebu-gebu.
Tapi sekarang dengan adanya pengalaman.
Adanya jam terbang yang lebih banyak tentu step by step itu yang saya dengarkan dari instruksi Pak Pino Bahari.
Bang Damianus Jordan, Edin Diaz, the team yang akhirnya sepanjang ronde saya berusaha untuk naik pelan-pelan pelan-pelan pelan.
Jadi tidak kehabisan nanti sampai di ujung akhir ronde, rencananya seperti itu.
Yordan walaupun usia tidak muda lagi, tapi dia masih bisa mempertahankan kondisinya dengan bertanding.
Dengan performa yang baik sekali.
Kita lihat tadi dia mungkin strategi dari awal-awal dia mungkin melihat kondisi.
Terus ambil pemanasan, akhirnya di ronde 4, 5 dia sudah mulai menekan lawan.
Dan memang strateginya jitu dan akhirnya membuahkan hasil yang baik.